PLT Gubernur DKI Jakarta Sumarsono menegaskan kebakaran yang menghanguskan tiga lantai Blok 2 Pasar Senen Jakarta Pusat jauh dari unsur sabotase.
Penyebab kebakaran yang terjadi di Pasar Senen Kamis 20 Januari masih belum diketahui.
Dalam peristiwa ini banyak pedagang yang tidak sempat menyelamatkan barang dagangannya.
Sehingga mengalami kerugian yang cukup besar hingga mencapai angka miliaran rupiah.
Kebakaran besar ini pun melumpuhkan aktivitas pedagang Blok 2 Pasar Senen.
Plt Gubernur DKI Jakarta Sumarsono mengatakan tim penyelidik sudah bergerak.
Ia yakin tidak ada unsur sabotase pada kebakaran yang menghanguskan pasar tertua di Jakarta ini.
Saya kira tidak ada pemerintah di mana pun, apalagi pemerintah kita kemudian punya niat atau kemudian membiarkan sabotase.
Itu urusan pemerintah kepolisian, pihak Polda Metro Jaya sudah menurunkan tim penyelidikan.
Pada saatnya akan diumumkan lalu penyebab kebakaran dan mengapa.
Terjadi kebakaran, saya kira tim ini yang sekarang sedang melakukan penyelidikan akan mengumumkan.
Sementara kami sudah memanggil ataupun memeriksa saksi dan sudah dilakukan pemeriksaan terhadap 7 orang saksi-saksi.
Yaitu di antaranya security yang bertugas pada saat kejadian dan orang-orang yang melihat mengetahui peristiwa kebakaran tersebut.
Kondisi terkini dari Pasar Senen Jakarta akan disampaikan koresponden CNN Indonesia Rama Aryadi.
Rama, apakah proses pendinginan pasca kebakaran masih terus berlangsung hingga petang ini?
Ya, selamat siang menuju sore Elvira.
Seperti yang dapat Anda lihat di belakang saya di sini, asap masih terlihat membumbung dari Blok 2 Pasar Senen di bilangan Jakarta Pusat.
Seperti kita ketahui, pertama kali dilaporkan pada pukul 4.20 pagi hari kemarin.
Hingga saat ini asap masih membumbung dan warnanya seperti yang dapat Anda lihat di belakang saya.
Masih putih bercampur dengan hitam yang menandakan masih adanya material yang terbakar di dalam.
Meski memang mungkin sudah tidak separah kemarin, namun upaya pendinginan masih terus dilakukan.
Dan ada sejumlah los-los yang sudah berhasil dibuka oleh pihak pemadam kebakaran untuk memastikan sudah tidak ada titik api lain di dalamnya.
Namun sampai dengan saat ini terus dilakukan upaya pendinginan di Blok 2.
Di sini ada 70 unit pemadam kebakaran yang diturunkan.

Dan di sini ada 125 personel kepolisian yang untuk menjaga agar situasi tetap kondusif.
Agar tidak terjadi penjarahan atau pencurian.
Karena saat ini sebenarnya warga masih belum diperbolehkan masuk.
Namun ada beberapa pengusaha pedagang yang masih nekat masuk untuk menyelamatkan.
Melihat kondisi toko mereka dan menyelamatkan barang-barang yang mereka pikir masih dapat diselamatkan dan dijual kembali, Elvira.
Ketika fokus pendinginan masih terus dilakukan,
Apakah proses relokasi pedagang sudah dimulai?
Ya, proses relokasi memang sebelumnya dilaporkan akan langsung dimulai sebegitu siap para pedagang.
Namun saat ini di blok 5, di mana rencananya nanti para pedagang dari blok 1 dan blok 2 yang los-losnya hancur akibat kebakaran.
Saat ini masih terlihat sepi.
Pedagang malah terlihat tumpah di belakang saya di dekat mobil pemadam kebakaran.
Dan sepertinya mereka masih belum bersiap-siap untuk pindah.
Blok 5 sendiri nanti bisa menampung sekitar 700 pedagang.
Namun seperti kita ketahui ya dan sudah dilaporkan sebelumnya,
Jumlah kios yang terbakar kini sudah mencapai 1.691 unit.
Sehingga di mana sisanya akan ditempatkan ini masih menjadi pertanyaan.
Dan banyak pedagang pun bertanya apa yang akan mereka lakukan.
Di mana mereka akan menggantungkan nasib sebelum mereka menemukan lapak baru untuk menjual dagangan mereka, Elvira.
oke angkanya cukup fantasis lebih dari seribu kios
Angkanya cukup fantastis, lebih dari 1.000 kios.
Apakah sudah ada informasi terakhir berapa sebenarnya total kerugian akibat kebakaran ini?
Untuk informasi kerugian, Elvira, saat ini masih terus diperhitungkan.
Namun menurut Ikatan Pedagang Pasar Indonesia.
Dengan asumsi kios yang terbakar pada hari Kamis kemarin yang mencapai 1.200.
Kerugian diperkirakan akan mencapai 101 hingga 102 miliar.
Namun mengingat jumlah los yang terbakar kini sudah mencapai 1.600.
Jumlah ini akan terus meningkat dan seperti kita ketahui.
Mengingat titik api masih terus terdeteksi.
Jumlah kios yang diperkirakan terkena dampak kebakaran ini juga diperkirakan akan terus meningkat.
Sehingga angka ini bisa menembus 150 miliar.
Belum lagi biaya rekonstruksi. Pemerintah DKI Jakarta sendiri mengatakan bahwa
Pasar Senen diasuransi dan ada senilai 116 miliar rupiah, namun bagaimana dengan sisanya?
Dan perlu diingat juga bahwa di sini ada dua pengelola.
Blok 1 dan Blok 2 dikelola oleh PD Pembangunan Jaya.
Sementara blok 3 yang berada di sebelahnya, tepat di sebelahnya,
Itu dikelola oleh PD Pasar Jaya.
Dan saat ini mereka masih terus memantau seberapa berat kerusakan struktural.
Sehingga saat ini proses perhitungan berapa kerugian dan berapa biaya yang harus dikeluarkan.
Untuk memulihkan aktivitas di Pasar Senen masih terus dilakukan.
semoga saja api cepat dan kemudian berjaya
Api cepat dapat dipadamkan sehingga proses ini dapat diakselerasi dan hidup para pedagang dapat kembali normal, Elvira.
Baik, koresponden CNN Indonesia Rama Aryadi, terima kasih informasi Anda.